Menjelang pertandingan melawan Kamboja, Timnas Indonesia U19 asuhan Indra Sjafri Minggu pagi.
Mulai melakukan pemusatan latihan dan uji coba lapangan.
Pertandingan tersebut akan berlangsung pada Rabu malam di Stadion Patriot Candrabhaga, Bekasi.
Dalam latihan kali ini, pelatih Indra Syafri hanya melakukan pelatihan ringan.
Coach Indra Sjafri sendiri masih menakar komposisi pemain yang akan diturunkan pada laga Rabu malam mendatang.
Latihan persiapan untuk tanggal 4 ya.
Alhamdulillah 2 hari sebelumnya kita udah fokus ke atau sesi latihan untuk.
Karena kebugaran mereka pulih kembali setelah ikut turnamen kemarin.
Alhamdulillah masih ada mungkin 1-2 pemain yang masih harus ditunggu satu hari dua hari ini.
Supaya lebih bugar.
Harus.
Cepatlah ngambil putus pemain.
Ya kita nggak mau ngeremehin juga sih, Mas, karena mereka juga punya fighting spirit juga lawan.
Timnas Indonesia U19 baru saja berlaga di Piala AFF U18 yang digelar di Myanmar lalu.
Kini anak asuh Indra Syafri tengah mempersiapkan diri menghadapi kualifikasi Piala Asia untuk Piala Dunia U19.
Kejuaraan tersebut akan digelar di Korea Selatan pada akhir Oktober mendatang.
Erik Kustara, Bekasi.